Artileri medan swagerak seperti sistem Caesar terbilang battle proven di medan perang, termasuk Ukraina.
Jurnalis Kompas TV Julius Suman melawat ke pabrik artileri Caesar milik Nexter KNDS di Prancis untuk mempelajari keunggulannya.
Sejumlah alutsista darat produksi Nexter KNDS asal Prancis dikenal teruji di medan perang.
Di antaranya sistem artileri Caesar 6x6 maupun Caesar 8x8.
Kami melihat dari dekat bagaimana Nexter memproduksi artileri andalannya dari pabriknya di sejumlah lokasi di Prancis.
Caesar 6x6 Combat Proven di medan yang sulit di Afghanistan, Irak, dan Ukraina tercatat sebanyak 18.000 amunisi ditembakkan oleh tentara Prancis di Irak dan lebih dari 100.000 ditembakkan di Ukraina.
Caesar bisa menembakkan 6 peluru per menit dengan jangkauan hingga 40 km menggunakan amunisi khusus dan tercatat 100% tepat target menggunakan munisi anti-tank bonus di Irak.
8x8 juga turun gelanggang di palagan Ukraina.
Jika varian 6x6 mengusung 18 munisi 155 mm, varian 8x8 membopong jumlah munisi dua kali lipat lebih banyak.
Keunggulan lain, Caesar bisa dipindahkan secara taktis untuk memproyeksi kekuatan menggunakan pesawat angkut sekelas A400M.
Caesar masih punya keunggulan lain yang vital untuk bertahan hidup di medan pertempuran, yakni waktu singkat hanya 2 menit untuk in and out of combat.
Sejak dioperasikan menembak, isi ulang, dan keluar dari titik lokasi penembakan.
Cukup waktu untuk terbebas dari radar anti baterai lawan.
kecuali dua tahun di ukraina
Selain sistem artileri swagerak Caesar, artileri tarik 105 LG besutan Nexter juga dipakai oleh sejumlah negara termasuk Indonesia.
Artileri ini punya in and out of combat 30 detik dan dilengkapi sistem kontrol penembakan khusus serta pengaturan balistik secara digital.
Sebagai produsen senjata terkemuka, Nexter KNDS memproduksi beragam
Amunisi, sistem senjata, dan wahana peluncurnya.
Satu komponen bahkan dibuat melewati rekayasa mekanis panjang dan otomatis.
Bahkan ada pula yang melalui lebih dari 30 tahapan pengerjaan.
Misalnya produksi sistem senjata 155 mm yang memakan waktu 6 bulan sejak cutting hingga muat dalam wahana tempur.
Julius Suman, Kompas TV, Paris, Prancis.